Pelaksana tugas Ketua Umum P3 Muhammad Mardiono membantah tudingan terjadinya pemecatan Suharso Monoarfa dalam Mukernas P3.
Ia menyebut yang dilakukan adalah pembagian tugas agar Suharso Monoarfa bisa berfokus pada tugas sebagai Menteri Pembangunan dan Perencanaan Nasional atau Kepala Bappenas.
Dalam konferensi pers yang dihadiri oleh mantan Ketua DPP P3 Rusli Effendi dan Ketua Majelis Kehormatan DPP P3 Zarkasih Nur, Wakil Sekretaris Majelis Pertimbangan DPP P3 Muhammad Mardiono pada Rabu sore juga menjelaskan. Sebenarnya. Jadi ini katanya ada perdebatan. Kalau mungkin ada yang salah ya, masa orang segitu banyak itu salah semua ya, ya tentu tidak gitu ya.
Ia terpilih sebagai pelaksana tugas Ketua Umum P3 untuk mengisi kekosongan jabatan serta menyelamatkan partai berlambang Ka'bah ini dari peristiwa yang mengganggu menjelang pemilu serentak 2024. Ini kita pasti memerlukan Beliau menjaga.
Meski dinyatakan belum ada keputusan dari Mukernas yang digelar oleh para kader P3, Muhammad Mardiono yang juga menjabat anggota Dewan Pertimbangan Presiden membuka peluang melakukan pertemuan.
Karena itu sepakat untuk mengeluarkan surat keputusan majelis itu, yaitu untuk membagi tugas agar beliau tidak terlalu berat bebannya.
Untuk memikul tugas.
Tugas negara, tugas kepartean, waktu yang dibagi untuk negara, waktu yang dibagi untuk kepartean ini, maka kita putuskan untuk membagi tugas.
Agar beliau fokus ya menjalankan tugas kenegaraan.